Hei, tahu sopan santun nggak? Ini
Anu tuh cari tempat aman di WC.
Maaf. Anu di WC umum. Ntar gua.
Harapan Ana. Ana dipaksa lagi buat donorin ginjalnya Ana untuk Kartika, Tante. Tolongin Ana. Heh, yang perlu
Buat donorin ginjalnya untuk Atika.
Karena kamu memang tidak pantas untuk ditolong.
Tante sudah sangat kecewa sama kamu.
Kamu tega ya?
Tidak mau mendonorkan ginjal kamu buat Kartika?
Papa dan mama kamu itu benar.
Mereka cuma minta satu.
Dari dua ginjal kamu.
Mereka juga ingin Kak Tika itu.
Tapi Hana juga pengen hidup normal, Tante.
Apa Ana nggak berhak memiliki organ tubuh Ana sendiri?
Eh, denger ya, Ana.
Kamu sudah dipersiapkan.
Semua anggota tubuh kamu itu sudah dipersiapkan untuk Tika.

Kenapa aku dilahirkan?
Aku nggak berhak atas hidupku sendiri.
Buat apa ya Tuhan?
Apa pelan-pelan aku akan mati dengan cara seperti ini?
Satu persatu organ tubuhku akan diambil.
Ya Tuhan, tolong aku.
Mama nggak nyangka ternyata kamu membunuh Tika ya.
Hah? Ternyata hati kamu jahat.
Ma, dengerin Ana dulu.
Ana bukannya mau bunuh Kak Tika.
Ana juga mau Kak Tika sembuh.
Tapi Ana takut kalau ginjalnya diambil, Ma.
Pak, jangan paksa Andre.
Eh, gak ada yang mau menolong kamu sekarang ya.
Mulai sekarang kamu akan Mama sekap seumur hidup di kamar ini.
Tidak ada tapi.
Kalau perlu, Mama akan preteli semua organ tubuh kamu bila diperlukan.
Pak, cepat ambil tali.
Kenapa mesti sampai diikat segala sih, Ma?
Kita harus bawa dia ke rumah sakit.
Eh, Mama udah nggak percaya lagi sama kamu. Ma!
Udah diam kamu.
Mau diapain aja, mau ambil seluruh tubuh Ana.
Tapi Mama jangan nikah.
Yep. Ketahanan.
Suster, sudah ada donor untuk Tika?
Tapi orang tuanya akan berusaha secepat mungkin untuk mendapatkannya.
Apa perlu tambahan obat, Dok?
Oh, nggak usah, teruskan yang kemarin saja ya.
Dokter, adik saya bisa sembuh kan?
Kita coba yang terbaik saja agar menjadi tubuhnya tetap stabil.
Tapi cuma ada satu kemungkinan, yaitu ginjal pengganti.
Kamu berdoa saja ya.
Mudah-mudahan Tuhan memberikan yang terbaik untuk Tika.
Halo, ini Mama udah di
Pak, cepetan, Pak.
Ayo kita harus cepat ke rumah sakit nih, Pak.
Ini juga udah cepet, mah.
Mau kecepatan berapa lagi?
Aduh, Pak, ini kok bawa mobilnya endutan gini sih?
Mobil yang benar dong.
Ya, Bapak juga nggak tahu ini kenapa.
Astaga, bensinnya habis.
Papa lupa isi bensin.
Aduh, Papa gimana sih nggak becus banget ngurusin mobil.
Papa itu kepikiran Tika terus sampai lupa isi bensin.
Wah, gimana ini? Aduh, cepetan yuk.
Ya udah, Mama cari taksi deh.
Masa Mama naik taksi?
Orang anak lagi diikat, masa mama suruh naik taksi sih?
Papa cari bensin, Mama tunggu di mobil ya.
Cepetan ya, Pak, kita harus buruan ke rumah sakit.
Ya udah, kamu jaga Tika aja dulu di situ, ya.
Ini kesempatan aku buat melarikan diri.
Tapi gimana caranya?
Kaki dan tanganku terikat.
Percuma aja kalau aku lari.
Pasti bakal ketangkep juga.
Kalau ada apa-apa kamu cepet telepon Mama ya.
Hambamu ini ya Allah.
jangan bertumbuhkan ampa lagi dengan orang tua ampa ya tuhan
Kabur, Pak. Nggak ada tuh, Pak.
Aduh,
Ya.

Dia mau menyelamatkan dirinya kok.
Kita ini nggak mau bunuh dia, Pak.
Kita kan mau menyelamatkan Tika.
Ya terus Mama tadi gimana jaganya?
Hah? Ya udah kita ke rumah sakit aja lah.
Nanti kita cari lagi dia.
Pak, ayo cepetan yuk, Pak.
Iya nih, keburu anaknya jauh, Pak.
Aduh, kita harus cepat cari dia.
Teriak kenapa sih, malu dilihat orang tuh loh.
Kita harus cepat cari dia, Pak.
Aduh, gimana kita mau ke rumah sakit kalau nggak ada Ana?
Sekarang kita harus cari dia.
Bentar, ini masih isi bensin kok.
Aduh, bagaimana sih?
Mama sama Papa udah nggak ada.
Mudah-mudahan aku nggak ketemu mereka lagi.
Aku nggak mau ketemu mereka lagi.
Lebih baik aku hidup sendiri.